Sama, baik juga Mas Bro. Kalau kabar Bos Dik Dik gimana Kang Bro? Kata Kang Mus sudah lumayan Mas Bro. Jadi belum tahu kapan Bos Dik Dik aktif lagi ya Kang Bro? Kata Kang Mus nggak bakal balik lagi Mas Bro. Kenapa Kang Bro? Mungkin ini udah suratan takdir saya, Him. Surat.
Ditanya gara-gara apa? Iya, terus saya jawab gara-gara perempuan. Terus? Saya disuruh nunggu kabar.
Di tempat sana.
Di mana pernah kamu jadi raja?
Duduk di atas kekuasaan.
Apa yang kamu rasakan waktu itu?
Saya nggak tahu.
Perasaan saya waktu itu seperti apa?
Apa pun yang kamu rasakan waktu itu.
Semua sudah menjadi masa lalu.
Kita ngobrol di luar aja.
Akang udah sehat?
Penawaran saya buat nge-handle bisnis online kerudung kamu gimana?
Gak usah aja.
Dia bosen hidup susah.
Istri Akang pengen hidup mewah.
Sebetulnya cuma pengen dibeliin rumah.
Ada-ada aja.
Bisnis kerudung aku masih bisnis sambilan.
Produksinya juga nggak banyak.
Belum produksi massal.
Jualannya biar pakai cara biasa aja.
Kayaknya alasannya bukan itu.
Saya punya salah apa sama kamu?
Sebetulnya nggak salah.
Wajar aja seorang istri minta dibeliin rumah sama suaminya.
Yang salah saya.
Gak bisa buru-buru beliin rumah, beliin mobil.
Dia nggak sabar.
Apalagi waktu saya ngambil keputusan nggak bakal lagi ke terminal.
Dia udah merasa saya nggak bakal bisa ngasih apa yang dia minta.
Dia nggak setuju akang usaha lele.
Alasannya saya pernah gagal.
Yaudah gak apa-apa.
Akang jangan pasrah gitu.
Jangan sampai pisah.
Ini udah dibahas dari sebelum saya kena musibah.
Akang udah bilang iya waktu dia minta pisah.
Sama, baik juga Mas Bro.
Jadi belum tahu kapan Bos Didik aktif lagi ya, Kang Bro?
Mungkin ini udah suratan takdir saya, Im.
Saya nggak tahu, Mas Bro.
Saya emang gak pantas jadi bos, Mas Bro.
Mau nggak gantiin Kang Gobang jadi bos?
Kalau mau nggak mau, gantinya siapa?
Gak mau ah.
Buat jadi pemimpin itu nggak cuma.
Cukup cuma karena berani.
Tapi harus punya jiwa pemimpin, Mas Bro.
Saya setuju, Kang Bro.
Saya berani mah berani.
Tapi nggak punya jiwa pemimpin, Mas Bro.
Badrun mah gak cocok, Mas Bro.
Cocoknya jadi apa, Kang Bro?
Jadi tukang angon bebek.
Akang mau jadi tukang angon bebek?
Kalau serius mah bebeknya yang udah gede atuh.
Jangan bebek anaknya.
Kan Akang kasih makan terus.
Lama-lama juga nanti gede.
Jangan cuma dua ekor, yang banyak.
Jantan sama betina.
Berkembang biak, beranak pinak.
Kelamaan atuh nunggunya.
Sabar atuh, Mas Bro.
Bukan nggak sabar.
Penasaran, Kang Bro?
Udah ah, saya pusing, Mas Bro.
Mending ngamen aja sana, Mas Bro.
Akang gak jadi mau buka toko oleh-oleh?
Dagangannya bukan dari yang titip jual.
Dagangannya mah iya.
Gak bisa turun?
Iya, Pak Emput.
Ya udah nanti Esi ngasih tau Kang Mus.
Saya tahu Kang Mus mau bantu.
Kang Mus juga lagi butuh investasi buat usahanya sendiri.
Kan gak ada salahnya.
Siapa tahu bisa.
Buka toko oleh-olehnya gak jadi.
Akang mau jadi tukang bebek aja.
Kalau Akang memang udah mantap.
Itoh mah sebagai istri ngedukung.
Mus, Emak udah dapat rumah buat kita usaha kecimpring.
Bisa buat kejemur banyak kecimpring.